Jangan-jangan Bening kabur dari mereka karena mau dijual.
Ya Allah, aku harus cari Bening sebelum mereka.
Tante Meli masih sakit aja.
Bening nggak boleh sedih-sedih terus, oke?
Pokoknya Tante Meli janji, Tante Meli bakalan nemenin Bening untuk nyari Aura sampai ketemu.
Tapi maaf ya sayang, Tante Meli nggak bisa hari ini karena kan Tante Meli harus kerja dulu.
Selesai kerja, baru deh besok Tante Meli janji, Tante Meli jemput Bening.
Ini dengan Bapak yang membuat selebaran berita anak hilang ya, Pak?
Iya betul, saya sendiri.
Begini Pak, saya sepertinya melihat anak yang ada di dalam pamflet tersebut.
Makanya karena di sini ada nomor Bapak, saya telepon Bapak.
Iya, betul betul. Ini Bapak ada lihat Bening?
Bisa minta tolong kasih tahu di mana posisi Bapak sekarang?
Iya, baik, Pak.
Terima kasih banyak, Pak.
Saya lagi sibuk kerja.
Saya barusan dapat telepon dari orang yang bilang dia lihat Bening.
Kita harus temuin orang itu sekarang juga.
Kerjaan saya, Pak.
Udah lupain aja.
Sebentar saya izin dulu.
Nanti saya bicara sama chef kalian.
Sekarang kalian handle kerjaannya Naya.
So penting banget tuh cewek.
Emang dia siapanya Para?
Ke mana-mana masih aja nggak ketemu.
Mening, kamu yakin kamu nggak tahu ke mana Aura pergi kalau misalnya Aura lagi pengen menyendiri? Iya, aku nggak tahu. Selama ini dia tinggal di jalanan. Dia nggak punya orang tua. Ya Allah.
Allah.
Kenapa sih pakai pergi segala dari panti?
Terus kita

dia gak punya orang tua

Woi!
Aura!
Bapak lihat anak saya?
Waktu itu saya pernah.
Lihat anak ini.
bisa jalan muka grewang
Ibu ada di dalam sini, Pak.
Kalian mau ke mana?
Aku pengen cari bunda aku.
Maaf, saya nggak kenal.
Ya udah, aku cari bunda aku dulu ya.
Ya udah permisi ya.
Jadi anak saya Bening pernah.
Di sini, Pak.
Iya, Bu, tapi sampai sekarang.
Saya sudah nggak pernah lihat anak itu.
Balik lagi ke rumah ini, Bu.
Kamu tenang aja ya.
Gini, yang penting sekarang kita tahu nih.
Kalau Bening baik-baik aja keadaannya.
Maaf Bapak Ibu.
Insya Allah.
kalau saya bisa mencari bapak saya
Seandainya saya melihat.
Iya, Pak, makasih, Pak.
Saya permisi dulu.
Ya baik, makasih Pak.
Kita pulang sekarang.
Lu cari anak itu sampai ketemu. Wah, sana. Iya, Bos. Mana dia?
Ada urusan sama lo.
Bening kabur dari mereka.
Karena mau dijual.
Aku harus cari Bening sebelum mereka.
Aduh, tukang betisnya Tante Meli masih sakit aja.
Bening nggak boleh sedih-sedih terus, oke?
Tante Meli bakalan nemenin Bening.
Untuk nyari Aura sampai ketemu.
Tante Meli nggak bisa hari ini.
Karena kan Tante Meli harus kerja dulu.
Selesai kerja, baru deh besok Tante Meli janji.
Tante Meli jemput Bening ke sini.
Terus kita cari Aura bareng-bareng.
Jangan pergi-pergi sendiri.
Tunggu sampai dijemput Tante Meli.
Baru kita cari bareng, oke?
Makasih ya Tante udah bantuin aku cari Aura.
Tapi janji nggak boleh sedih-sedih terus ya.
Yaudah masuk.
Anak-anak dengerin ibu ya.
Ibu Ajeng yang pemilik hotel itu.
Dia datang ke sini.
Terus dia bilang katanya mengundang nih anak-anak semua.
Untuk menghibur tamu penting yang datang dari luar negeri.
Gimana, kalian mau nggak?
Jadi kita bakalan ke hotel, Bu?
Ibu dari tadi kok nggak ngeliat Aura sama Bening?
Itu bening, Bu.
Bener.
Kamu dari mana aja?
Ada hal penting yang mau Ibu sampaikan sama kamu dan juga Aura.
Kok Bening sedih?
Cerita sama ibu.
Aku gak izin sama ibu.
Tadi aku cari Aura sama.
Meli. Emang Aura pergi?
Tadi Aura ninggalin aku surat.